Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Saya akan menyampaikan tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Selasa, 16 April
Kita ke berita pertama, Presiden Joko Widodo mengadakan rapat terbatas internal untuk membahas dampak geopolitik.
Usai serangan drone dan rudal Iran terhadap Israel.
Disampaikan usai rapat terbatas internal di Istana.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyampaikan sejumlah hal dibahas terkait situasi di Timur Tengah.
Presiden Jokowi juga memberikan arahan khusus kepada jajarannya terkait dengan ketegangan antara Iran dan Israel.
Bapak Presiden tadi dua, yaitu tolong terus lakukan upaya diplomatik agar pihak-pihak terkait menahan diri.
Dan dapat dihindari terjadinya eskalasi.
Karena eskalasi tidak akan membawa manfaat bagi siapa pun.
Sekarang masing-masing pihak teman-teman sudah mulai menghitung. Jika terjadi eskalasi maka dampaknya seperti apa terhadap masing-masing negara.
Baik harga minyak, harga kebutuhan yang lain, maupun nilai tukar dolar dan sebagainya dan sebagainya.
Sebagaimana yang kita lakukan pagi ini dan Pak rapat langsung dipimpin oleh Bapak Presiden dan juga Bapak Wakil Presiden dari sisi ekonomi Pak.
Berita kedua, Sekjen PDI Perjuangan, Hasto Kristiyanto mengantar tulisan tangan
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri ke Mahkamah Konstitusi.
Berikut liputannya untuk Anda.
Hasto menyampaikan bahwa Megawati mengajukan diri sebagai amicus curiae atau sahabat pengadilan ke Mahkamah Konstitusi untuk sengketa hasil Pilpres 2000.
Hasto juga mengatakan Megawati dalam kapasitas sebagai warga negara Indonesia yang mengajukan diri sebagai amicus curiae.
Pertimbangannya yang disampaikan oleh Ibu Megawati sebagai amicus curiae dan kemudian ditutup dengan tulisan tangan.
Rakyat Indonesia yang tercinta, marilah kita berdoa.
Semoga ketuk palu Mahkamah Konstitusi bukan merupakan palu godam.
Seperti kata Ibu Kartini pada tahun 19.
Habis gelap terbitlah terang.
Yang telah kita perjuangkan dari dulu.
Timbul kembali dan akan diingat terus-menerus oleh generasi bangsa Indonesia.
Calon Presiden Ganjar Pranowo silaturahmi ke rumah Ketua Umum PDI Perjuangan,
Ganjar mengaku pertemuan keduanya berbicara soal berita mudik hingga tulisan ke Kompas.
Ganjar juga menceritakan bahwa dirinya sempat dicari oleh Megawati.
Karena tak hadir dalam acara open house di Teuku Umar.
Ganjar juga berbincang soal Megawati yang mengajukan diri sebagai amicus curiae ke Mahkamah Konstitusi.
Saya datang kebetulan Ibu hari ini ada waktu kosong.
Pesawat mendarat langsung ke sini.
Kemarin memang saya sempat ditanyain Ganjar di mana.
Karena hari pertama sampai keempat saya open house.
Maka ya sampaikan Ibu, saya nanti kesempatan pertama datang dan.
Ngobrol anu aja umum, cerita mudik, cerita ketemu masyarakat.
Piye masyarakat di daerah gitu.
Terus ngobrol yang lain, cerita tulisan Ibu di Kompas.
Itu semua tadi diceritakan ke sana dan ada sebuah harapan besar bahwa bagaimana demokrasi mesti kita jaga.
Dengan gayanya Ibu menyampaikan melalui tulisan.
Melalui apa yang disampaikan di MK hari ini di Amicus Curiae. Gitu.
Lebih pada cerita sampai di situ sih.
Itu dia, 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.